Mama Kayla kenapa?
Sama Om ya. Udah, kamu jangan nangis ya, sayang. Udah ya, jangan nangis lagi.
Kamu kalau mau main lagi sama adik itu kan bisa besok.
Orang yang tadi itu.
Orang yang akan merawat kamu mulai besok.
Ya.
Aku akan ketemu Askara lagi dong.
Walaupun aku takut di sini, tapi aku senang karena aku bakal ketemu lagi sama Dede Askara.
Aku bisa lihat lagi Dede Askara.
Alhamdulillah ya Allah.
Terima kasih ya Allah telah kabulin doa aku.
Udah ya, jangan nangis.
Mama, aku berhasil ketemu sama Dede Askara.
Besok Dede Askara ke sini lagi.
Aku bisa main sama Askara seharian.
Aku hanya bisa melihat Askara main seharian.
Tapi gak apa-apa deh.
Andai mama sama papa ada di sini.
Aku pasti lebih senang lagi.
Kamu udah pulang?
Gimana, udah ketemu Reina?
Terakhir teleponan sama dia.
Jadi janjian sama orang yang telepon.
Terus aku telepon lagi.
Dia bilang katanya sudah dekat, udah 3 menit lagi lah katanya mau sampai.
Cuman waktu pas sebelum dia tutup telepon, aku sempat dengar dia seperti terlibat perkelahian.
Terus aku sama Randy karena dia bilang sudah deket kan, aku coba sama Randy pencar untuk cari.
Tapi nggak ketemu juga.
Yang cuman yang itu yang aku agak khawatirin tuh sebenarnya takutnya Rena beneran di sama dia waktu pas kejadian.
Terus dia terlibat perkelahian kan.
Udah, kamu jangan mikir yang macam-macam.
Kamu jangan berpikiran jauh seperti itu.
Pokoknya ya.
Berdoa aja yang terbaik buat Rena.
Sebenarnya mama juga kecewa sih.
Iya benar.
Bos, jangan mikirin macem macem, kita doain Rena gak kenapa-napa.
Aku yakin insya Allah juga kamu bakal bertemu lagi dengan anak-anak.
Saya masih sangat tidak nyaman dengan kehadiran Nia.
Sikap ramahnya seperti ada yang dia tutup-tutupi.
Aduh, ini cewek mau bertingkah apa lagi sih?
Udah deh, gak usah sok-sokan jadi nyonya di rumah ini.
Wih, ogah banget gue.
Ih, kenapa sih ya dia ini sok-sokan perhatian banget sama Mas Al?
Kesel deh Kiki liatnya.
Dia bakal tinggal di sini sampai kapan lagi sih?
Kalau gitu kita istirahat dulu.

Saya doakan yang terbaik selalu.
Terima kasih.
Nah, yaudah, pamit dulu ya.
Kalau bukan karena perbuatan
Kamu gak harus jadi seperti ini, Nak.
Setiap kali Om melihat kamu seperti ini, yang Om bayangkan adalah nasib anak Om sendiri.
Om ini sebenarnya siapa sih?
Apa om ini orang jahat?
Apa dia yang menculik aku?
Aku nggak tahu apa-apa tentang om ini.
Tapi aku takut.
Aku gak mau.
Terus tinggal di sini.
Dan tante itu, bagaimana Askara bisa sama tante itu ya?
Apa dia yang menemukan Askara?
Atau Askara juga diculik.
Tapi tante itu kelihatan baik sama Askara.
Aku sudah gak sabar.
Pengen segera besok biar aku ketemu lagi sama Askara.
aku mau pergi ke rumah

aku mau pergi ke rumah
Lelah banget kayaknya dia seharian nemenin aku tadi, Mas.
Nyenyak banget tidurnya.
Kamu cuci tangan dulu dong.
Mas, kamu tau nggak?
Aku udah keterima kerja.
Kerja di mana?
Sih, Mas.
Di rumahnya orang kaya.
Tadi di sana juga aku udah dikasih tahu.
Harus ngapain aja.
Selain ngurus rumah.
Aku disuruh jagain anak majikan aku, Mas.
Tapi kasihan deh.
Jauh nggak tempatnya?
Ya lumayan sih.
Nggak jauh-jauh banget juga.
Tadi Abizar di sana tuh seneng banget loh, Mas.
Lebih tua lah.
Berapa tahun di atasnya dia.
Emang lagi butuh teman-teman yang seusia sama dia.
Ya beda-beda sedikit lah usianya.
Yang pasti kamu di situ.
Kita betah ya di sini.
Orang yang udah meninggal gak mungkin hidup lagi.
Ayo saya bantu, saya bantu.
mbak kenapa ikutin saya sih bang
Beraninya sama cewek lu ya.
Saya nggak tahu.
Nggak tahu ini kenapa.
Saya.
Dia bukan Roy.
Dia tuh cuma mirip sama Roy.
Tapi kenapa mirip banget ya?
Sampai gue ngerasa beneran ketemu sama Roy.
Kalau dia beneran Roy.
Dia aja gak kenal kok sama gue.
Dia tadi aja ngobrol sama gue kayak orang asing.
Berarti kan bukan Roy.
Tapi sumpah deh itu.
Itu beneran deh wajahnya Roy.
Gue gak mungkin lupa wajah Roy kayak gimana.
Sebenarnya siapa sih dia?
Makanya saya suruh orang untuk ngikutin kamu ke mana-mana, Rudy.
Dan ternyata benar.
Kamu sering pergi ke tempat-tempat yang
Saya nggak pernah suruh.
Dan itu juga yang ngebuat kamu sering menghilang.
Dari tugas menjaga di rumah sakit.
Mau kabur dari saya?
Gak cukup kerja sama saya.
Saya janji deh, Bos.
Dan saya janji, bos.
Nggak akan menerima uang dari siapa pun lagi, Bos.
Tunggu, tunggu, Rudy.
Emangnya siapa yang bilang kalau kamu terima uang dari orang lain?
Saya nggak pernah bilang seperti itu, Rudi.
Jadi si Rudy.
Yang sepertinya sering bocorin proyekan.
Pantas aja saya sering kalah langkah terus.
Kurang ajar ini orang.
Yang dibayar untuk jadi
Pantas selama ini proyek saya banyak yang disabotase.
Dan ternyata Rodi, kamu adalah biang keroknya.
Saya benar-benar nggak nyangka.
Kamu berani main-main sama saya?
Dengan seorang pengkhianat.
saya minta ampun bos
Berani main-main sama saya.
Untung kamu.

Akibatnya. Bawa dia.
Sekarang saya mau tanya sama kamu.
Sejauh mana perkembangan kamu mencari Nia dan Kayla?
Kalau jawabannya nggak memuaskan.
Kamu akan sama seperti Rudy.
Gak akan bisa lari dari genggaman aku, Nia.
Gak akan aku lepasin.
Aku minta tolong lepasin aku.
Pergi jauh-jauh dari hidup aku.
gak akan aku lepasin aku
Mengambil Kayla dari kamu, Nia. Itu pasti, Nia. Pasti.
Lepas, Mas! Lepas! Lepasin aku!
Enggak, jangan. Jangan, jangan, Mas. Enggak. Enggak, jangan, Mas.
Itu semua cuma mimpi. Tapi rasanya.
Nyata banget. Kamu tuh seharusnya.
Nggak lupa siapa kamu. Akan seperti apa hidup kamu.
Kalau saya nggak bantu kamu, tapi kamu malah.
Berani bantah saya. Mama, Mama, gak apa-apa. Mama kenapa? Mama.
Kenapa, Ma? Mama kok nangis?
Itu.
Ibu.
Aku
Ya Allah.
Orang ini memang benar-benar tahu.
Keberadaannya Rena. Tapi saya kehilangan.
Jejak. Saya jadi sangat.
Khawatir sama Rena.
Sekarang kondisinya gimana?
Ya Allah. Identitasnya juga.
Susah sekali buat.
Akan makin sulit saya untuk cari orang ini.
Saya ketenangan.
Supaya saya bisa menemukan.
Anak saya, ya Allah.
Bella kenapa? Kok nangis? Kenapa? Kenapa?
Kenapa? Kenapa? Kamu kenapa, sayang? Mama kamu kenapa, sayang? Mama Kayla kenapa? Ma, coba dicek. Kita.
Kita lihat. Yuk, yuk, yuk, sama om.
Kamu jangan khawatir. Di sini kamu aman. Ya, saya akan pastikan di rumah ini kamu.
Mungkin kamu bisa menenangkan diri dengan berdoa ataupun sholat. Nanti setelah selesai.
Sholat, saya akan minta Mirna atau Kiki untuk buatkan teh supaya kamu lebih tenang.
Ya, kasihan anak kamu. Kamu harus tenang.
Siksaan macam apa yang udah dialami ya sampai dia seperti ini ya.
Saya udah terlalu banyak menyusahkan.
Tapi kalau memang.
Panik seperti ini.
Untuk menenangkan diri.
Supaya bisa lebih tenang aja.
Ya, benar kata Al.
Kamu bisa sholat dulu, berdoa juga.
Saya gak ingat terakhir kali saya sholat.
Ya mungkin sekarang bisa dicoba.
Itu juga kalau kamu mau.
Untuk bercerita yang paling baik adalah dengan Allah.
Siapa tahu setelah sholat.
Setelah meluapkan semuanya.
Bisa jauh lebih tenang.
Entah kenapa setiap mendengar Al berbicara.
Aku selalu merasa lebih tenang.
Dan hati aku juga lebih nyaman dari sebelumnya.
Andin benar-benar beruntung bisa memiliki suami seperti Al.
Mama nggak ngerti kenapa dia sampai seperti itu.
Juga nggak tahu, Ma.
Aku juga gak banyak tanya.
Mungkin mimpi buruk kali.
Ya, tapi seenggaknya kan tadi waktu pas kita keluar juga udah lebih tenang.
Ya, mudah-mudahan habis sholat bisa lebih tenang.
Kamu istirahat di sana.
Iya, mama juga istirahat udah malem.

Banget.
Saya nggak pernah bertanyakan kesetiaan Al terhadap Andin.
Tapi yang jelas saya masih ragu dan cemas soal Nia ini.
Apakah dia sebaik yang Al pikirkan?
Perasaanku mengatakan kita tetap harus mewaspadai dia.
Ya, kepercayaan hanya ada jika kita sudah tahu dan memiliki semua data dan informasi.
Mengenai siapa dia.
Permadi.
Hari ini saya mau ketemu lagi sama Elsa.
Pokoknya harus ada progres.
Saya bisa semakin dekat dengan dia.
Dan pada akhirnya.
Elsa jatuh ke pelukan saya.
Permisi, Pak.
Kalau gitu permisi ya, Pak.
Kamu datang dengan tepat waktu.
Dan tidak menghargai waktu.
Oh ya, ini saya mau berangkat.
kalau kamu mau berangkat
Kalau kamu perlu sesuatu.
Kamu bilang aja ke anak buah saya yang ada di luar ya.
Baik, Pak. Saya akan kerja.
Memang kamu harus kerja sebaik mungkin.
Tolong kamu perhatikan terus anak saya.
Nemenin mama kerja dulu ya.
Kamu di sini dulu ya.
Jangan bikin berantakan.
Ini benar Dede.
Terima kasih ya Allah.
Aku bahagia banget.
Bisa ketemu Askara lagi.
Meski aku lagi sakit.
Kamu main.
Ya, sama kakak ya. Ya sayang. Ya, sini, sini, sini.
Iya, Dek. Kakak juga pengen main sama kamu.
Dede Askara main sendiri ya.
Ibu mau bikinin masakan dulu buat kamu ya.
Kamu di sini dulu sama kakak Kayla.
Nanti Mama juga bikinin makanan buat kamu, ya.

Dadah.
kamu mau bikin asgara blunt
Aku
Askara tahu nggak ya kalau mama sudah nggak ada?
Dede Syifa yang ada di perut mama juga sudah gak ada.
Kata papa, Mama dan Dada Syifa sudah di surga sekarang.
Setiap hari Papa terus-terusan cari kamu, Dek.
Sekarang pasti papa juga cari kakak.
Ya Allah, semoga Papa tahu kalau kita sudah ketemu.
Dan semoga Papa segera jemput kita.